Saya ada tiga pertanyaan kali ini.
Di dalam persidangan ini adalah.
Ada beberapa hal terutama tentang.
Kewenangan daripada Mahkamah Konstitusi.
Membicarakan tentang dari tinjauannya.
Gustav Rafruh tentang kepastian hukum.
Bergejolak dan tidak pernah.
Persoalan tentang kewenangan berwenang atau tidak.
Yang sudah mengatur secara.
Legalitas, apa masih memungkinkan?
Mengambil alih perkara tersebut.
Lsm sebelum adanya undang-undang.
Suatu terobosan tentang TSM.
Karena pada waktu itu belum ada.
Tsm itu sudah diatur dan dimasukkan.
Saya ingin meminta pendapat dari ahli.
Apakah atau bisa nggak?
Ahli jelaskan atau tunjukkan.
Aturan yang mengatur bahwa.
Tidak dimungkinkan. Tapi saya mau melihat.
Adakah yang pernah secara empiris?
Untuk tujuan tertentu, yaitu.
Faktanya di Aceh ternyata hampir.
Seluruh PJ PJ itu.
Tentang apa yang dikatakan apakah.
Tapi kami belum mendapatkan analisa yang juridis.
Itu adalah memang dua rejim.
Yang berbeda. Terima kasih yang mulia.
Dilanjut. Terima kasih yang mulia.
Memang ada kualifikasi yang berbeda.
6 Undang-Undang Dasar 45.
Limitatif, hanya untuk memilih.
Yang pilkada dengan pemilu ini.
Mahkamah Konstitusi tentang diskualifikasi.
Pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Tadi dikemukakan peraturan.
Menteri Dalam Negeri Nomor 4 Tahun 2000.
Yang menjadi dasar tentang tata cara.
Penjabat-penjabat kepala daerah yang.
Tapi sekarang jadi perdebatan.
Tentu ini adalah latar belakang politik.
Bukan sekedar perumusan norma prosedur penunjukan.
PJ-PJ di dalam Peraturan Mendagri Nomor 4 Tahun 2009 itu, 2023 itu.
Menurut pendapat saudara ahli, apakah memang dengan rumusan-rumusan yang ada di dalam
Permendagri nomor 4 tahun 2023 itu memang dimungkinkan atau membuka peluang.
Bagi presiden untuk menggunakan ketentuan ketentuan itu untuk kepentingan politiknya sendiri.
Seperti misalnya anggapan bahwa Permendagri Nomor 4 2003 itu dapat digunakan oleh Presiden.
Dalam menunjuk pejabat-pejabat kepala daerah yang bersimpati atau dapat memberikan dukungan.
Bahkan lebih jauh akan memenangkan pasangan calon presiden.
Nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Dari pemohon nomor 1.
Pertanyaan pertama buat teman saya Haji Margarito Kamis.
Dia aja tuh.
Tapi yang jelas hari ini hari Kamis.
Karena itu menyala beliau.
Pertanyaan pertama adalah tadi beliau mengatakan soal risalah.
Risalah Undang-Undang Dasar 1945, proses amandemen.
Yang beliau katakan bahwa kalau kita lihat risalah itu beda antara pemilihan umum dan pilkada.
Ini ada risalah, ini ada putusan MK.
Putusan terakhir tentunya yang kita acu.
Putusan tahun 2022 nomor 85.
Kalau ada dua hal itu, kita tahu kan itu short untuk interpretasi konstitusi.
Kalau ada risalah yang Anda yakini dan kemudian ada putusan, mana yang akan Anda acu?
Kalau Anda kemudian harus menafsirkan sebuah ketentuan.
Yang berikutnya adalah Anda mengatakan bahwa tidak ada ketentuan lain di dalam undang-undang pilkada itu.
Pokoknya presiden bisa menggunakan implied powernya untuk menunjuk siapa pun yang dia mau.
Pertanyaan saya, apakah soal penjabat ini eksis juga ketentuan?
Kalau demokratis kan tidak bisa sembarangan.
Yang kedua, apakah tidak eksis juga, tidak eksis yang namanya tata kelola pemerintahan yang baik?
Good governance dan clean government dalam penunjukan setiap penjabat.
Di situ kan ada juga prinsip-prinsip transparansi, terbuka, dan lain sebagainya.
Meminta pemerintah membuat peraturan pelaksanaan undang undang pilkada yang transparan, akuntabel, dan demokratis.
Terkait juga dengan pembentukan atau pemilihan penjabat penjabat tersebut.
Apakah putusan tersebut diabaikan saja karena saya punya implied power sebagai Presiden Republik Indonesia?
Itu pertanyaan saya, Pak yang belum haji, Saudara Margarito Kamis.
Dari yang lain cukup?
Mahkamah telah menegaskan bahwa tidak terdapat lagi perbedaan rezim pemilihan.
Dalam perkara 85 pun ditegaskan bahwa.
Tafsir atas UUD 45 yang tidak lagi membedakan antara pemilihan umum nasional dan pemilihan kepala daerah.
Kenapa masih ada perbedaan dengan tafsir yang sudah final dari Mahkamah Konstitusi?
Yang kedua adalah dalam penutup tadi, seolah-olah mahkamah dipaksa hanya mengadili angka-angka.
Karena ini berbeda dengan pilkada, berbeda dengan apa.
Padahal dari tradisi putusan Mahkamah Konstitusi dari pemilu 2000.
Mahkamah juga mempertimbangkan hal hal yang sudah bersifat kualitatif.
Apakah forum ini akan memaksa kembali mahkamah?
Apakah ahli memaksa mahkamah untuk kembali kepada mahkamah kalkulator?
Apakah
Ahli akan memaksa mahkamah ketika kami menghujat.
Bahkan mendalilkan fakta fakta ada pelanggaran serius terhadap konstitusi.
Pelanggaran serius mana telah sungguh-sungguh merobek dan mengancam runtuhnya demokrasi konstitusional kita.
Yang mulia, saya ini adalah pelaku.
Hari ini terhadap spirit reformasi.
Adalah terjadinya mobilisasi struktur kekuasaan.
Apakah Mahkamah Konstitusi dibiarkan?
Ada pelanggaran yang amat serius terhadap konstitusi.
Ancaman terhadap demokrasi konstitusional kita.
Apakah kemudian ancaman dari kampus kampus untuk pengadilan jalan?
Hujah dari yang disampaikan oleh ahli yang kedua itu.
Berkaitan dengan darul mafasid.
Ada nampak kerusakan yang luar biasa.
Apakah ahli akan membiarkan?
Meminta Mahkamah Konstitusi untuk membiarkan kerusakan yang luar biasa itu.
Itulah yang mungkin ahli jelaskan.
Baik, itu teman Pak Wakil Kamal pakai kacamata hitam sakit.
Hanya tampilnya kurang tepat ya. Ya.
Tapi agak kurang komunikatif saya dengan ahli Margarito ini.
Karena ketutupan sama tiang ini.
Adanya putusan MK nomor.
Ada undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Di dalam undang undang tentang kekuasaan kehakiman itu.
Apabila ada benturan kepentingan.
Dan dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu juga disebutkan bahwa.
Hakim konstitusi juga adalah hakim.
Sebagaimana dimaksud di dalam undang undang.
Sehingga lahirlah putusan nomor 90.
Berarti putusan MK 90 itu.
Selain melanggar undang-undang.
Juga kental sekali dengan nepotisme.
Bahkan di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu disebutkan.
Akibatnya bisa berakibat batal demi hukum.
Sehingga tidak perlu dibatalkan.
Berdasarkan putusan MK yang itu tadi.
Kemudian mendaftarlah pasangan calon nomor dua.
Yaitu Prabowo dan Gibran.
Itu belum ada perubahan atas PKPU.
Masih menggunakan PKPU sebelumnya.
Yang kalau dilihat dari PKPU itu tidak memenuhi syarat.
Padahal yang namanya perubahan atau mengundangkan PKPU.
Itu harus dengan persetujuan DPR.
DPR RI dalam hal ini Komisi 2 DPR RI.
Tapi mendaftarlah pasangan ini.
Kalau saya kaitkan dengan pernyataan dari Yang Mulia.
Bahwa negara kita adalah negara hukum yang berdasarkan Pancasila.
Apakah saudara menganggap pendaftaran ini sah?
Atau tidak boleh didiskualifikasi.
Dengan berbagai alasan yuridis yang.
Seringkali saudara pertahankan itu.
Dan kita sering sekali berdiskusi.
Bahkan berdebat di berbagai stasiun televisi.
Nah, saya agak meragukan terkadang.
Dengan pernyataan-pernyataan saudara ini.
Yang terkadang tidak konsisten.
Sama seperti Pilpres 2019.
Pelaksanaan pemilu kali ini.
Jauh lebih buruk dari pemilu-pemilu sebelumnya.
Bahkan lebih buruk dari pemilu.
Ini salah satu pernyataan-pernyataan.
Saudara yang sering bertolak belakang ya.
Tanggalnya agak 22 April.
Atau Maret yang terakhir.
Pertama di Maret 2024 mengatakan.
Jauh lebih buruk dari pemilu sebelumnya.
Bahkan lebih buruk dari pemilu.
Permasalahan pelanggaran yang bersifat.
Terstruktur, sistematif, dan masif.
DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota.
Dan atau tim kampanye dilarang menjanjikan.
Penyelenggara pemilu atau pemilih.
Yang tidak termasuk di dalam.
Yang telah dimasukkan ke Bawaslu.
Tidak dianggap sebagai sebuah pelanggaran.
Menurut Undang-Undang Dasar
Secara seimbang asas keadilan.
Dan asas manfaat sehingga mahkamah.
Hanya oleh bunyi undang-undang.
Makna substantif undang-undang itu sendiri.
Bisa menerima atau memutus.
Memang Mahkamah Konstitusi menyatakan.
Sebagai pijakan bagi penyelenggara.
Tertuang lebih lanjut dalam.
Undang-undang pemilu untuk menyelesaikan.
Berbagai persoalan yang terjadi.
Pilkada tahun 2020. Ketika MK menerapkan ya apa adanya pasal 158 Undang-Undang Pilkada. Ya. Yang
Itu kemudian ini bisa dibaca saya kira di berbagai media ya. Ya, ini yang saya ambil di yang
Dikutip oleh Antara, MK menerapkan terkait dengan mana yang bisa diajukan tentang perbedaan.
Yang 2% itu suara ya, itu dianggap oleh Pak Margarito bahwa ya, ini saya bacakan saja ya apa.
Yang terkutip. MK hanya pakai pasal 158 doang. Akhirnya begitu, seperti kemarin itu berguguran.
Semua hari ini pun akan keguguran lagi.
Akhirnya kecurangan-kecurangan tidak terdeteksi. Margarito pun mengingatkan MK untuk kembali.
Ke khitohnya sebagai benteng terakhir para pencari keadilan dengan mengesampingkan pasal 158 itu. Harus.
Dikesampingkan. Menurut saya sebetulnya tanpa perlu revisi pun MK atas nama keadilan berhak.
Meninggalkan pasal itu. Nah, saya mohon klarifikasi ini perbedaan posisi yang diambil antara ketika.
Mengkritisi putusan pilkada dengan mengkritisi putusan MK yang terkait dengan pemilu. Supaya
Clear bagi mahkamah agar keterangan ahli itu bisa punya nilai yang lebih kuat untuk dipertimbangkan.
Terima kasih, Pak Ketua. Prof. Arif. Ya, ini saya memang hari ini ditugasi untuk banyak bicara oleh.
Pak Ketua. Mumpung ketemu para ahli, saya senang sekali ketemu Pak Margarito.
Yang sering juga jadi ahli di mahkamah. Tapi ini kebetulan hari Kamis, mesti pendapatnya bagus.
Mohon maaf Pak Margarito. Begini, jadi ada putusan mahkamah yang mengatakan bahwa tidak ada perbedaan.
Lagi antara pemilihan umum, rezim pemilihan umum dengan rezim pilkada, itu satu.
Kemudian yang kedua, putusan mahkamah itu sebetulnya, kebetulan saya ikut memutus perkara itu.
Nah, dalam putusan itu kita sebetulnya sudah melakukan penafsiran, baik penafsiran secara
Sistematis, penafsiran secara gramatikal, penafsiran secara historis, dan sebagainya.
Kita sudah melakukan upaya-upaya penafsiran yang komprehensif. Akhirnya menemukan.
Rumusan konklusi yang demikian. Tapi saya terima kasih rumusan yang konklusi yang demikian itu.
Dikatakan tidak valid. Nah, kemudian begini, saya akan mengajukan pertanyaan. Kita mahkamah sudah
Mempertimbangkan salah satunya adalah pembicaraan yang terjadi di MPR pada waktu mengubah konstitusi.
Original intent atau melalui penafsiran yang lain. Nah, sekarang yang digunakan oleh Pak
Margarito untuk menegasikan putusan Mahkamah Konstitusi itu menggunakan penafsiran original.
Inten yang mengutip pendapatnya sahabat saya, almarhum Pak Slamet Effendi Yusuf.
Nah, kalau menurut saya, apakah sekarang berdasarkan
Mas Slamet Effendi Yusuf. Nah, ini gimana? Kalau menurut Pak Margarito Komes, tinggi mana?
Pembicaraan seorang anggota atau dua orang anggota MPR.
Dengan apa yang sudah diputuskan oleh mahkamah.
Karena putusan mahkamah dikatakan tidak valid.
Salah seorang pendapat salah seorang anggota MPR.
Yang itu juga masih perdebatan-perdebatannya masih panjang.
Ada original intent yang di pendapatnya.
Pak Dr. Haryono yang pernah jadi hakim Mahkamah Konstitusi.
Dan ada pendapat-pendapat yang lain.
Yang kemudian sebetulnya sudah kita sarikan.
Akhirnya konklusinya sebagaimana putusan Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih, Prof. Dari Prof. Saldi.
Terima kasih Pak Ketua. Pak Margarito.
Jangan terlalu serius dengan catatan itu.
Saya senang ya tadi Pak Margarito mulai dengan statement Prof. Yusril, guru saya.
Yang kedua, sebetulnya kemarin ketika kita sudah melihat list nama yang diberikan oleh kuasa hukum pihak terkait.
Ada nama Pak Margarito, kita bilang semuanya seragam.
Wah, ini hari Kamis besok nih pasti akan jauh lebih cemerlang pendapatnya Pak Margarito.
Karena biasa jadi ahli di sini kalau hari Kamis itu kelihatan begitu.
Tapi kalau hari-hari lain tuh nggak.
Karena ini kesesuaian nama dengan hari saja itu Pak Margarito.
Saya masih ingat sebagai seorang murid Profesor Yusril.
Mungkin Pak Margarito belum mengambil semua ilmu beliau menurut saya.
Saya masih ingat perdebatan-perdebatan Profesor Yusril dengan almarhum Profesor Harun Al-Rasyid.
Ketika itu Prof. Harun.
Menegasikan TAP MPR itu sebagai sumber hukum ya, Prof Yusril ya.
Prof Yusril mengatakan begini.
Betapapun hebatnya seorang ahli.
Tapi kalau ada norma tertulis.
Maka pendapat ahli itu menjadi gugur.
Kalau dibawa dalam konteks hukum.
Dan itu mungkin nanti Pak Margarito selesai ini.
Untuk menuntut ilmu beliau secara.
Pertanyaan dari pihak terkait.
Kewenangan-kewenangan yang telah dibagi.
Sudah tahu itu sengketa tidak dilaporkan.
Dirugikan itu melepaskan haknya.
Akibat melepaskan hak itu.
Pak Prabowo dan Pak Gibran dalam.
Pak Prabowo dengan Pak Gibran menang.
Pejabat-pejabat.
Wewenang atau apa pun yang
Kalaupun terjadi dalam kenyataan.
Aparatur yang diberi wewenang untuk memeriksa ini.
Nah, politik kan urusannya persepsi.
Kita dapat secara meyakinkan secara hukum.
Sebagai tindakan yang memberikan keuntungan kepada.
Pasangan Pak Prabowo dengan Pak Gibran.
Sebagaimana disebutkan oleh Pak Oto.
Kampungnya Profesor Saldi ini.
Coba, bagaimana menjelaskan itu?
Ada satu hal yang bersumber dari hal yang sama.
Ada urusan ini memberikan keuntungan.
Berpihak kepada pasangan calon nomor 2.
Undang-undang memberikan kewenangan itu kepada semua orang.
Maka orang itu harus dianggap.
Tunduk pada seluruh konsekuensi hukum yang timbul dari.
Karena secara substansial ini.
Relevan dengan pertanyaan yang mulia.
Seolah-olah ditafsir orang di luar.
Sah.
Kalau itu ditelusuri seluruhnya.
Itu pun cuma di perdebatan di
Perdebatan mengenai pemilu bagi saya tidak valid. Dengan segala hormat saya pada Yang Mulia Profesor Arief, tidak valid. Dari
Segi cara menarik kesimpulan keliru. Premis mayor dan premis minornya tidak tepat. Begitu yang mulia.
Jadi sekali lagi, pilkada dan pemilu itu dua hal yang berbeda.
Tidak bisa disamakan. Karena tidak bisa disamakan, hal-hal yang urusan.
Pilkada, pilkada aja. Jangan gabung dengan pilpres. Jangan mahkamah ini ambil hal-hal pilkada itu.
Putuskan pakai dasar untuk putus pilpres ini. Salah.
Nah itu dia, jangan-jangan satu waktu ini pemilihan kepala desa dibawa juga.
Ke sini. Kan celaka juga kita ini. Dan itu apa? Saya apa supaya mahkamah ini betul-betul top.
Oh iya, soal urusan diskualifikasi ini.
Apakah mahkamah ini bisa mendiskualifikasi?
Sebagai orang hukum, apa dasarnya? Apa dasarnya?
Pelanggaran-pelanggaran itu sedemikian kacaunya.
Dan tidak bisa dibicarakan. Konkret, bawa ke sini buktinya.
Saya tahu di pilkada, di beberapa pilkada saya jadi ahli, memang sempat diperiksa itu.
Beberapa hal yang sebenarnya masuk dalam proses diperiksa di sini, tapi itu konkret.
Saya tidak usah sebut yang spesifik. Satu pilkada pada waktu itu dalam perhitungan di KPU itu rusak semua itu apa.
C1 itu tipex double tipex tipex double tipex sudah diprotes di KPU sidang itu, di sidang di rekapitulasi KPU.
Menurut akal sehat logis untuk dicek. Sekarang kembali ke pertanyaan Prof. Yusril, ini guru.
Saya itu sebenarnya dulu.
Gak usah. Satu waktu nanti tata negara.
Itu penting. Kamu jadi orang tata negara saja.
Prof, ya sudah. Nah, setelah itu.
Selesai doktor, ikut lagi beliau ke Seknek.
Beliau berhenti dari Seknek, saya berhenti juga.
Suka atau tidak, senang atau tidak.
Hukum tidak ada urusan dengan suka.
Hukum memaksa kita untuk objektif.
Hukum mengharuskan kita untuk objektif.
Kalau suka dan tidak suka, rusak.
Sudah mau habis. Yang tidak konsisten tadi.
Pak Arsul, Pak Henry.
Saya mulai dulu dari Prof. Saldi.
Apakah dengan pendapat saya itu mahkamah berubah?
Tidak kan? Apakah dengan pendapat saya itu norma berubah?
Mengenai putusan MK 90 itu.
Mengatakan putusan itu tidak sah.
Putusan ini hanya bisa dikoreksi dengan putusan.
1000% bohong, salah itu.
Yang saya bilang pilkada 2024 lebih buruk itu.
Maju ke depan, kita berdua ambil Al-Quran, sumpah.
Jauh lebih baik dari pemilu.
Kemudian tadi yang terakhir ya.
Urusan negara hukum demokratis naik dan turun itu.
Negara ini tenang-tenang aja nih.
Tidak mengakibatkan negara hukum turun kualitas, enggak.
Demokrasi ini kan barang yang tidak memiliki bentuk akhir.
Sesuatu yang terus-menerus berproses.
Jadi karena dia terus menerus berproses.
Bagaimana caranya menentukan dia naik atau turun?
Saya merasa penting untuk menjawab ini.
Wong risalah itu bukan hukum kok.
Bagaimana bisa dia dibandingkan dengan putusan?
Menyamakan dua hal yang berbeda juga tidak masuk akal.
Jadi saya kira pertanyaan juga ya.
Pengangkatan pejabat demokratis bla bla bla segala macam ini.
Ini demokratis ini barang ini sudah dibicarakan dari zaman Yunani kuno sampai sekarang ini begitu.
Ini bentuk pemerintahan yang tidak bagus.
Itu sebabnya di perdebatan pembentukan konstitusi Amerika Serikat.
Coba lihat aja kita yang belajar-belajar.
Sekali lagi, putusan MK.
Dia menjadi hukum norma imperatif harus berlaku.
Calon pejabat gubernur, pejabat bupati, pejabat wali kota.
Dalam Permendagri nomor 4 2003.
Dia harus dianggap legitim.
Dengan sendirian, dengan semua definisi yang mungkin kita berikan.
Bang Kamil Kamal, saya kira tidak ada yang tidak fundamental.
Soal putusan nomor 90 yang begini.
Kalau mau apa sederhana.
Ada atau tidak ada PKPU yang mengatur syarat itu?
Mengapa? Karena syarat itu diatur dalam undang-undang.
Dan dalam ilmu hukum saya cukup percaya Bapak-bapak yakin.
Kalau dasar hukumnya berubah.
Syarat itu diatur dalam pasal 169.
Hukumnya berubah, dasarnya berubah.
Kalau tanya bilang itu belum bikin PKPU.
Terus pendaftaran Pak Gibran.
Pasangan Prabowo Gibran itu tidak sah.
Banyak sekali yang tidak sah di republik ini, Pak.
Mahkamah Konstitusi ini 2 hari menjelang putusan.
KPU ubah tuh putusan.
Pak Yusril dulu uji undang-undang imigrasi.
Diputus ini, bro, langsung berlaku kok.
Ya sudah, Pak. Kan
Yang paling pokok begini, di undang-undang.
Dasarnya berubah, hukumnya berubah.
Dasar hukumnya berubah, hukumnya berubah.
Sudah kalah baru ribut.
Sudah ya, waktunya sudah habis, Pak Makarim. Kan nggak fair juga tuh. Nah, saya
Tadi pertanyaan dari Yang Mulia.
Berkaitan dengan konsistensi ahli.
Jawab oleh siapa? Jawab oleh Prof. Saldi tadi itu.
Dua tadi, coba diulang lagi supaya.
Saja.
Tidak, saya tidak menganggap ada kekosongan hukum.
Baik, karena ahli itu kadang-kadang kalau.
Waktunya sudah habis, jadi tidak ada dialog lagi.
Pak Margarito bahwa putusan MK itu.
Silakan, waktu sudah habis. Terima kasih Pak Margarito.
Untuk pengambilan putusan ini. Amin, amin.
Meninggalkan tempat, saya izin Pak Ketua.
Patah kata. Pak Margarito.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.